Udah jam segini Pak Ustadz RW belum ada juga.
Nanti juga datang, Kang.
Pak Ustadz RW habis dari dokter, mungkin istirahat sebentar.
Kemet sebenarnya punya ilmunya nggak sih?
Dulu di Cibarengkok katanya susah karena daerahnya berbukit.
Semua orang percaya, saya juga percaya.
Sekarang di Ciraos nggak ada bukit, tiba-tiba matanya sakit.
Bagaimana hasil pemeriksaan mata Pak Ustadz RW?
Sepertinya Pak Ustadz RW pura-pura sakit mata, Komandan.
Tadi waktu saya antar pulang, matanya baik-baik saja.
Tapi waktu saya ingatkan soal melihat hilal.
Sakit matanya kambuh lagi, Komandan.
Keselamatan Pak Ustadz RW memang sedang terancam.
Tapi kalau pembacaan hilal tidak dilakukan,
Bagaimana wibawa Pak Ustadz RW di mata warga?
Jangan remehkan Pak Ustadz RW.
Dia yang lebih tahu apa yang terbaik buat Ciraos.
Tugas kita adalah melindungi Ciraos.
Apa?
Itu Ciraos satu, Komandan.
Pak Ustadz RW Kemet.
01 komandan.
Alhamdulillah semuanya baik-baik aja kodok di Ciraos.
Ya paling bapak-bapaknya sakit ringan aja, nggak ada yang sakit keras, alhamdulillah.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Waalaikumsalam.
assalamualaikum bu dokter
waalaikumsalam bu yola
Silahkan duduk, Bu.
Bu Dokter, kita nonton Hilal yuk.
Emangnya jadi, Bu?
Orang orang sudah pada ngumpul, Bu.
Tapi barusan Pak Ustadz Kemet datang ke sini terus matanya sakit.
Apa Pak Ustadz Kemet masih bisa ngeliat hilal?
Terhadap.
Satu orang pun masuk.
Ini siaga satu.

dan ke pengilthisan narkoman
kalian jaga di sini

ini siaga satu
Ustadz RW.
Waalaikumsalam.
Kami siap mengamankan apa pun keputusan Pak Ustadz RW.
Kalian teh zolim sama saya.
Masa harus saya terus?
Ini yang saya takutkan.
Kalau terjadi apa-apa terhadap saya.
Tidak ada seorang pun yang bisa mewarisi ilmu falak saya.
Jangan paksa saya untuk melihat hilal.
Sudahlah, kita berserah saja kepada Allah.
Agen CAI siap mengamankan perintah Ciraos 1.

Maaf, Pak Kades.
saya sudah selesai mencari ilang
Sakit mata.
Wah, terus gimana ini?
Apa Kades?
Gimana kalau Pak Ustadz RWT tidak bisa melihat hilal?
Pak Ustadz RW belum pernah mengecewakan umatnya.
Kita tunggu.
saya sudah selesai mencari ilang

kita tunggu saja nanti
Udah jam segini Pak Ustadz RW belum ada juga.
Nanti juga datang, Kang.
Pak Ustadz RW habis dari dokter.
Mungkin istirahat sebentar.

kemet sebenarnya punya ilmu yang baik

ilmunya enggak sih
Cibarengkok katanya susah karena daerahnya berbukit.
Semua orang percaya.
Saya juga percaya.
Sekarang di Ciraos nggak ada bukit.
Tapi nggak mungkin Pak Ustadz RW bohong, Mak.
Saya yang berteman sama dia dari kecil.
Semua orang kenyang dibohongin.
Tahu bener apa enggak dia punya ilmu.
Nyatanya dia nggak pernah bisa lihat hilal.

Sebenarnya bapak kamu bisa lihat hilal nggak sih?
Saya udah dandan dari pagi.
Siapa lagi tadi?
Siapa lagi tadi?
Alhamdulillah laris manis Tanjung Kimpul.
Mau naruh aja pakai dilihat-lihat dulu.
Salam. Kumpulnya pada di meja makan ini teh.
Liatin Ce Akum Sarkum lagi menikmati panci-pancinya.
Saya ngeliat Idoi duduk sebelah kamu.
Yuk, lihat hilal.
Pasti di sana udah rame.
Ganti baju dulu.
Udah deh, ngapain sih tiap tahun juga begitu, dibohongin sama teropongnya si Kemet lah.
Ih, Pak Ustadz atau Kang Dadang.
Iya, si Pak Ustadz Kemet pakai D. Tiap tahun juga begitu.
Pakai teropong dia. Tapi nggak.
Tahu itu teropong bener apa tidak.
Jangan-jangan itu teropong bikinannya Pak Kemet lagi.
Ih, nggak boleh suujon atuh Kang Dadang.
Mau puasa dosa.
Ya itu yang dosa Pak Kemet.
Maksud saya Pak Ustadz Kemet.
Kan tiap tahun begitu katanya mau ngeliat hilal, hilal, hilal.
Tapi sebetulnya juga tidak jelas.
Ya udah gak apa-apa, Doi.
Kalau mau bohong, puas-puasin sekarang nih.
Kan belum bulan puasa.
Jadi belum dihitung utangnya.
Ngaco kamu bohong.
Tidak boleh, Ceng.
Mau puasa mau tidak puasa.
Gimana sih kamu?
Tapi saya dengar, makanya panas jawabnya.
Yuk berangkat yuk.
Gak usah lah, kum, males ah.
Ih, kamu ketua RT.
Ini baru mau bangun.
walaupun ini ritual pembebasan
Ritual pembohongannya Pak Kemet setiap tahun.
Ini ada apaan?
Ini ada apa sih?
Kang Aming, ini teh rumah saya.
Mau masuk rumah sendiri aja diperiksa.
Pak, ini teh Sobri.
Sepertinya mata Bapak makin parah ini, Sob.
Besok Bapak mau periksa ke dokter mata di Jakarta.
Pak, kata warga teh, Bapak pura-pura sakit mata.
Ini sudah penghinaan.
Kredibilitas saya dipertaruhkan.
Pakai mata hati pun Bapak bisa.
Eh, Pak.
Siap, Pak Ustadz RW.
Punten, punten.
Update terbaru, Pak Kades.
Ada kabar apa?
Rombongan Pak Ustadz RW Kemet sudah bergerak menuju lokasi.
Jadi melihat hilal.